Ya, sekitar 40 ribu orang akan memadati kawasan Ancol, Jakarta Utara hari ini untuk menyaksikan ajang balap mobil listrik Formula E 2022.
Lantas seperti apa kondisi di sana? Kita sudah tergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Albi, selamat siang. Bagaimanakah antusiasme penonton di sana dan apa saja antisipasi atau rekayasa lalu lintas yang diterapkan oleh petugas? Selamat siang, Yuda. Yuda, saat ini saya berada di kawasan Jakarta International E-Prix Circuit di Ancol, Jakarta Utara. Dan Yuda, saya ingin sekali menggambarkan ataupun pamer kepada Anda bagaimana sih sebenarnya suasana daripada sirkuit yang berada di kawasan Ancol, Jakarta Utara sendiri ini. Sekeliling saya, ini adalah area di mana ada mobil-mobil safety cars yang terparkir di sini karena saat ini sudah tidak ada track action lagi karena sekitar
Setengah jam yang lalu baru saja selesai sesi kualifikasi dilakukan di sirkuit yang ada di belakang saya. Tapi nanti sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat kita semua akan menyaksikan bersama balapan seri ke-10 untuk Jakarta, Formula E sendiri yang akan digelar pada pukul 15 lebih 4 waktu Indonesia Barat. Nah, kalau saya perlihatkan sekeliling saya ini banyak sekali warga negara asing di sini karena mayoritas peserta balap Formula E berasal dari negara Eropa dan juga Amerika Serikat. Jadi banyak sekali.
Bahwa ada penambahan jumlah penonton, di mana pada satu hari ini ditargetkan akan ada sekitar 70.000 penonton, sehingga kalau misal dikali dua dengan hari besok, diharapkan ada sekitar 140.000 penonton yang bisa hadir untuk mengikuti ajang balap Formula E di tahun kedua di mana Indonesia menjadi tuan rumah dari total 3 tahun kontrak yang dilakukan antara Jakpro juga dengan bersama FIA dan juga Formula E sendiri. Dan kita nanti akan melihat seperti apa, dan saya ingin menunjukkan juga, Yuda, di sebelah sana adalah salah satu tribun penonton. Saat ini kondisinya masih kosong karena ada yang belum datang ataupun ada yang sedang beristirahat makan siang dan juga memanfaatkan kesempatan untuk mengikuti pit lane tour, di mana para penonton punya kesempatan untuk bisa bertemu secara langsung dengan para pembalap yang mereka idolakan. Begitu, Yuda. Baik, Albi, tentunya kita menantikan gelaran pertandingan nanti sekitar pukul 3 sore.
Bagaimanakah keseruan dan ternyata memang animo dari masyarakat ini begitu terlihat, targetnya adalah 70.000 penonton.
Ternyata sudah meningkat.
Dan tentunya terima kasih atas informasi yang disampaikan dari sana, Albi Pratama.
Selamat kembali bertugas.